Serius dan tegas, seperti itulah sosok Kopral II Mudasir ketika melatih pasukan pengibar bendera Parepare, Sulawesi Selatan.
Sosok prajurit TNI ini dulunya merupakan anggota Batalion Infanteri 726 Tamalate yang tergabung dalam kontingen Garuda Indobat 23N UNIFIL.
Saat itu, ia ditugaskan untuk meredakan ketegangan antara Israel dan Lebanon di wilayah Adisa, Lebanon 2 tahun lalu.
Kopral II Mudasir masih berpangkat Praka ketika bergabung dalam Kompi Alfa sebagai pasukan perdamaian Perserikatan Bangsa-Bangsa tersebut.
Mudasir menjadi salah satu prajurit TNI yang mengibarkan bendera perdamaian PBB di antara pasukan tank Israel dan Lebanon yang sudah dalam kondisi siap tempur.
Beruntung, konfrontasi antar kedua negara bisa diatasi ketika pasukan perdamaian PBB berhasil melakukan negosiasi.
Kompi A ditugaskan untuk
Ditugaskan untuk pergi mengamankan di situ di daerah konflik tersebut.
Kebetulan pada saat itu tim saya yang bertugas di area daerah tipe 34 yang jaga di 34.
Saat ini, Kopral II Mudasir bertugas di Kodim 14.
Ia ditugaskan sebagai pelatih sekaligus pasukan pengapit atau pasukan 8 Paskibraka yang akan menjalankan tugasnya dalam pengibaran bendera merah putih pada 17 Agustus nanti.
Selama latihan, Mudasir selalu berpesan kepada para siswa yang dilatihnya untuk tetap semangat.
Suka dukanya sangat banyak karena kami bisa silaturahmi sesama siswa dan sangat ya senang, bergembira.
Sesama siswa Paskibraka.
Siswa-siswi yang tergabung dalam pasukan pengibar bendera pusaka Parepare mengaku bangga dilatih oleh sosok yang pernah mengharumkan nama Indonesia dalam misi perdamaian PBB di Timur Tengah ini.
Pak Mudatsir itu orangnya itu baik karena setiap melatih itu cara menerangkannya jelas.
Dan kalau misalnya ada salah itu dia menerangkan dengan baik.
Letaknya di mana salah, jatuhnya salah di mana.
Beliau sangat tegas dan memperhatikan setiap langkah ayunan tangan kita.
Jadi kita sangat teliti juga.
Saat ini, para paskibraka asal Parepare terus berlatih hingga peringatan Hari Kemerdekaan ke-77 Republik Indonesia tiba.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.